Kasian bener ya Haji Muhyiddin.
Jadi korban penculikan.
Iya ya, untung aja nyawanya masih selamat.
Kalau di TV-TV tuh korbannya suka dibunuh.
Penculikan itu tuh katanya nih, ayah denger.
Yang ngerencanain Pak Haji Sulam.
Emangnya bener Bu Haja Rodia?
Tega bener ya Pak Haji Sulam.
Itu semua nggak benar, ibu-ibu.
Suami saya sengaja dicatut namanya buat peristiwa itu.
Lihat aja badannya segede gitu.
Udah. Semoga aja nih ya, sate kambing yang di rumahnya Pak Haji Muhyiddin kurang.
Gara garanya karena lu kagak kebagian kan? Iya kan?
Sate yang di Haji Muhyiddin.
Iya juga sih, Mak.
Tenang aja, tenang aja.
Sebentar lagi juga kita bakalan potong dua kambing.
Wah, buka minimarket juga ya, Mak?
Buat akekah lu.
Ada sate kambingnya juga dong.
Udah, Joni gak usah makan sate kambing ya.
Ntar babe.
Beliin sate madura.
Kalau nggak sate padang.
Pakai cabe ya, Be?
Rere mau pamitan dulu ya.
Dan kalau boleh mau minta dianterin sama Robi.
Rum sedih dan kesel sama sikap Abah dan Umi.
Yang udah bikin keluarga Bang Robi kecewa dan marah.
Tapi Rum pasrah banget.
Kalau Bang Robi bakal punya pikiran lain soal.

Rob, udah nganterin Rerenya?
Mpok pengen lo akhiri hubungan lo sama Rumana.
Mpok serius ngomong seperti itu?
Lo gak boleh egois.
Lo harus mikirin kehormatan Bang Sulam.
Juga keluarga kita.
Lo tahu kan?
Keluarga Haji Muhyiddin tuh makin parah sama keluarga kita.
Dia selalu hubung-hubungin keluarga kita sama keburukannya dia.
Ayah tuh pacarannya sama Rumana.
Bukan sama orang tuanya.
Mpok tahu perasaan lo.
lo udah terima
Dalam.
Sama dia, lo sangat.

Tapi.
Harus ingat.
Perjalanan lo tuh masih panjang.
Lo masih ada kesempatan untuk cari perempuan lain.
Yang jauh lebih baik dari Rumana.
Bahkan jauh lebih cantik dari dia.
Robi dan Rumana itu sama-sama serius.
Rumana itu wanita terbaik yang Robi miliki.
Rob, pacaran dan perkawinan itu jauh bedanya.
Kalau pacaran dipenuhi dengan mimpi. Tapi kalau perkawinan, kita harus ngadapin kenyataan.
Nah, nanti lo bakalan ngadepin mertua lo yang sinis dan benci sama lo.
Sekeras-kerasnya itu batu, tetap lubang juga kalau ditetesi air terus-menerus.
Ya, tapi dia lebih keras daripada batu, Rob.
Bahkan lebih keras daripada baja.
Watak dan pikirannya udah menyatu.
Jadi apa pun yang lo lakukan, udah gak ada benernya, Rob.
Ibaratnya lo kasih berlian sekeranjang buat mereka, gak bakal ngaruh sama sekali.
Ingat itu, Rob.
Kok sampai segitunya sih?
Percaya sama Mpok, Rob.
Semua yang ada di dunia ini bisa berubah, kecuali watak manusia.
Hati manusia yang kotor lebih keras daripada batu dan sulit dipecahkan.
Lo juga harus ingat, Rob.
Adek mpok satu-satunya hidup sama orang yang berwatak kotor.
Mpok gak mau.
Lo gak boleh egois.
Lo harus mikirin kehormatan Bang Sulam, juga keluarga kita.
Omongannya Mpok Rodia.
Memang ada benarnya.
Keluarga Haji Muhyiddin tuh makin parah sama keluarga kita.
Dia selalu hubung-hubungin keluarga kita sama keburukannya dia.
Lo akhiri hubungan lo sama Rumana.
Gue gak mungkin mutusin Rumana.
Sepertinya saya harus segera bertindak.
Saya harus katakan kepada orang tua Rumana.
Kalau apa yang mereka lakukan itu salah.
Mak, ini berangkat sekolah dulu ya, Mak.
Aduh, ganteng amat nih.
Udah mau berangkat sekolah.
Semua persiapannya udah beres.
Bekal, bekal, bekal ke sekolah.
Udah, Mak. Udah masuk ke tas semua, Mak.
Yaudah, Mak, kalau kayak gitu Jonny berangkat dulu ya, Mak.
Wah iya, si Rok mesti gue kasih tahu nih.
Cepetan buru-buru ke pasar nih.
Ngapain lu nyelempet aja di kamar?
Lu tahu si Joni udah sekolah?
Tadi Joni udah pamit juga sama Roh.
Sekarang lu cepetan deh ke pasar ya.
Takutnya nih kesukaan si Joni udah habis.

Buat makan siangnya si Joni.
Sebenarnya Roh males keluar.
Pagi ini nih, gosipnya udah nyebar ke mana-mana.
Roh males dengernya, Mak.
Aduh, udah deh.
Lu tuh mestinya tuh udah gak peduli sama heboh hebohan kayak begitu tuh.
Dari siapa juga.
Sebab lu udah setiap jam lu denger heboh-hebohan begitu itu.
Roh sih udah tutup kuping, Mak.
Tapi rasanya hati Roh sakit ngedengarnya, Mak.
Mak tahu nggak sakitnya sampai ke ulu hati roh.
Apalagi dengar ngomongannya Haji Maimunah itu loh, Mak.
Tapi masa lu kagak mau keluar rumah seumur hidup?
Ya enggak sih, Mak.
Ya udah deh, sekarang nih ke pasar sana ya.
Nih, ntar keburu abis nih kesukaannya si Joni.
Jangan lupa ya, lu catet ya.
Nih, beli ayam, sayur asem, tempe, tahu, ame.
Mak, Roh nggak pernah lihat si Joni makan pete.
Ya udah, Roh ambil dompet dulu ya.
Ketawa juga dia.
Kasian bener ya Haji Muhyiddin.
Jadi korban penculikan.
Untung aja nyawanya masih selamat.
Kalau di TV-TV tuh korbannya suka dibunuh.
Penculikan itu tuh katanya nih, ayah denger.
Yang ngerencanain Pak Haji Sulam.
Emangnya bener Bu Haja Rodia?
Tega bener ya Pak Haji Sulam.
Itu semua nggak benar, ibu-ibu.
Suami saya sengaja dicatut namanya buat peristiwa itu.
Kan si Badar juga udah nerusin omongannya Haji Muhyiddin kok.
Si Mahmud sama si Sobari kan preman.
Iya, apalagi si Badar.
Gue mah ngerti aja dah.
Boleh aja Bu Haja Rodia ngomong begitu.
Sekarang coba kita pikirin sama sama.
Kalau emang Haji Sulam kagak terlibat penculikan laki.
Ngapain tuh?
Haji Sulam ninggalin acara tasyakuran tadi malam.
Karena dia ngelakuin, jadi dia pulang.
Bukan, bener gak?
Kan belum belanja Bu Haji.
Ini masih banyak di rumah.
Terus ngapain ke sini Bu Haji?
Ken.
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
ya ini masih banyak
Sampai jumpa.